You mau ke mana you? Saya mau minta izin, Nyonya. Ya, you mau ke mana you? Waduh, you ini mau kabur ya? You.
Mau minggat, you mau run run you. Enggak, Nyonya, enggak, ini saya mau minta izin untuk ketemu.
Sama bapak saya. What? You mau cari bapak you? Your father, your daddy, your ayah. Yang kribo, yang
Hitam, yang bau, ih, yang suka nyolong itu, you.
Sakti tuh bener-bener deh bikin aku pusing banget. Apalagi? Kamu tau gak, di rumah tiba-tiba aja ada.
Kiriman barang dari dia banyak banget. Buat aku semuanya.
Iya. Buat apa coba dia pakai ngirim-ngirimin aku barang? Emang aku dari sogok apa?
Ngapain sih lagi masih ngejar-ngejar? Udah tahu Talita udah mau nikah sama gue.
Tetep aja ngajar-ngajar pakai duit lagi. Dasar cuma menang di duit doang.
Aku Sumatera itu apa?
Cinta aku mau dibeli pakai uang. Ya nggak lah, Raka, nggak mungkin juga. Nggak.
Penting tau gak sih ngirim-ngirim barang buat aku.
Untung Talita nggak matre orangnya.
Tapi gue harus gimana dong?
Ternyata udah gak ngeladenin dia sesuai dengan permintaan gue.
Tapi gue kenapa masih ngerasa gak nyaman ya?
Enak perasaan gue.
Ke mana aja, Ma?
Sekarang baru nelfon sih, kenapa, Ma?
Mama kangen sekali sama kamu.
Pinter kamu ya.
Mulai sekarang nggak ada lagi handphone-handphonean.
Si Satria itu suka sama kamu ya?
Dan kamu suka sama dia?
Enggak, Mas. Ini.
Saya sama Satria tuh hanya berteman baik kok, Mas. Kita hanya bersahabat gitu loh, Mas.
Tapi tadi jelas-jelas aku dengar kalau dia bilang cinta sama kamu.
Aku bukannya cemburu.
Aku cuma nggak enak aja.
Gara-gara aku gitu, ya gimana lah.
Enggak loh, Mas.
Emang begini dari awalnya saya sama Satria itu kan hanya sahabatan gitu. Jadi nggak akan lebih dari situ. Mas Erwin nggak perlu ngerasa bersalah kok, Mas.
Cinta kamu ke dia gimana?
Kamu tinggalin dia demi aku, gitu?
Kalau kalian masih saling suka, aku yang merasa nggak enak. Maafin aku, Sat. Kalau begini terus kamu pasti akan kecewa sama aku.
Tapi aku nggak bisa lebih dari sahabat sama kamu, Sat.
Kamu udah sangat baik.
Nggak ada yang kurang dari kamu.
Tapi aku nggak tahu gimana, Sat.
Kamu udah jadi sahabatku dari awal.
Awal.
Aku harus gimana?
ayo duduk kita makan
ayo duduk kita makan
Ya.
Ayo duduk, kita makan.
Ayo.
Santai aja, nggak usah kaku gitu dong.
Mana semua udah punya pisau.
Garpu.
I belum dapet.
Udah tua soalnya pembantu kita yang ini satu.
Hah, hari ini today is kita makan eat steak buatan Mama, made in Mama.
Mudah-mudahan you nggak pada sakit perut.
Soalnya biasanya kalau you makan makanan I suka sakit perut I. You.
Oke.
You harus belajar, you.
You nggak boleh kampungan and village people terus you ya.
Tapi kok nggak ada nasinya ya, Nyonya?
Ha, no nasi, ha?
Sampai keselak air.
You belajar you.
Steak gitu loh.
Gara-gara ayah cahaya ayah, anak I udah sembuh.
I seneng I.
You mulai besok, you bisa ke kantor papa lagi dong, you.
Masuk kerja lagi yuk.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah, jangan.
Di kantor Papa lagi berantakan barang-barangnya.
Lagi ada pindahan.
Nggak usah, jangan, jangan.
Kalau udah selesai menikah baru boleh.
Ya, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Oh, Papa, benar.
You fokus konsentrasi sama pernikahan you.
I bantu you siap-siap, you.
Jadi manten you.
Jujur, I mulai mules, I.
sekarang udah tanggal delapan belas
18. Kenapa perasaan aku ini nggak tenang ya?
Apa jangan-jangan karena aku belum kasih tahu Bapak?
Sekarang ya Papa now ya.
Orangnya is waiting, nunggu di depan.
Orangnya waiting, mesti dibayar sekarang.
Yuk, yuk, yuk.
You diem aja you.
Ditunda dulu aja ya besok ya.
Wah, tapi deadline-nya hari ini, today, Papa.
Mati garisnya tuh hari ini.
Mau di cancel bahaya. No, no, jangan dong.
Udah, pokoknya besok.
Hari ini Papa banyak urusan.
Aduh, papa ini kayak orang susah aja deh.
Aduh, tagihan itu kan cuma 1,2 M, Papa.
Gimana kalau 1,25 M?
Ya deh, I mesti pakai.
Pasang muka manis deh sama penagih.
Kok papa aneh ya?
Ada apaan sih ini?
Buat gue.
Eh, Talita, kebeneran ketemu.
Maksud kamu tuh apa sih?
Ini semua buat kamu, Tak.
Kamu seneng kan?
Aku gak butuh bunga dari kamu.
jadi mendingan sekarang kamu bawa pergi lagi bunga bunganya
Aku nggak peduli, Ta.
Pokoknya setiap hari aku bakalan kirimin bunga buat kamu.
cepetan deh mas saya turunin deh mas saya semuanya ya
ke tempat yang tadi saya bilang ya
Aku bilang nggak usah diturunin.
Kalau kamu turunin semua bunga-bunga ini, aku laporin kamu ke polisi.
Tapi cuma bunga ya.
Kalau yang lain boleh dong.
Mas, tahan dulu, Mas.
Hari ini cukup.
Aku nggak tega lihat bidadariku stres.
Tapi nanti kalau stres kamu udah hilang, aku bakalan kirimin hadiah yang lebih banyak lagi buat kamu.
Makasih ya.
Aku bakalan simpen terus bunga ini.
Aku anggap kenang-kenangan dari kamu.
Kamu tuh emang sakit.
Ini bukan buat kamu kok.
Ini buat dia.
Tahu nggak kenapa?
Anggap aja ini sebagai tanda kekalahan yang bentar lagi dia terima.
Karena bentar lagi kamu bakal jadi milik aku.
Lo apa sih? Hah?
Mau ajak berantem?
Kalau berantem lu bilang.
Minta izin untuk ketemu.
Mau cari bapak you.
Yang kribo, yang hitam, yang bau, ih, yang suka nyolong itu.
emang boleh jangan kasar kayak gitu dong ma
Tapi biar gimana, saya minta pengertian Nyonya karena saya mau menikah, Nyonya.
Saya harus minta restu dari bapak saya.
I kan udah bilang sama you.
Kalau bapak you yang kribo, yang jelek, yang bau, yang keriting, yang hitam, yang tukang nyolong itu.
I nggak mau you ketemu sama dia.
Ma, ayah itu benar, Ma.
Dia masih punya orang tua kok.
Ya sejelek apa pun orang tuanya, itu orang tua dia, Ma.
Ya apalagi ayah kan mau nikah sama aku, mau pengertian dikit dong, Ma.
Tapi bukan berarti I setuju.
Ya udah terserah you sana you.
I sebel sama you punya bapak you.
Terima kasih banyak ya, Nyonya. Lain kali jangan.